Coba silakan Pak Menteri Kominfo.
Terima kasih, Pak Menko.
Bersifat sementara dan bertahap.
Kita tahu modusnya adalah.
Dalam bentuk video.
Dalam bentuk meme.
Dalam bentuk foto.
Bukan di media sosial.
Viralnya di messaging system.
Teman-teman akan mengalami.
Kita semua akan mengalami.
Kalau kita download.
Kemudian juga foto.
Mudaratnya ada di sana.
Tapi sekali lagi ini.
Sementara secara bertahap.
Jadi justru kalau menurut saya.
Kita sangat mengapresiasi.
Biasanya mainnya di media online.
Dan sekarang kita kembali sementara.
Apresiasi saya kepada teman-teman media mainstream.
Selama ini kita pakai.
Itu tidak masalah.
Itu bukan di media sosial.
Viralnya itu selalu di
Dan lain sebagainya.
Jadi yang fitur yang kita prioritaskan.
Untuk sementara tidak diaktifkan.
Dan foto atau gambar.
Karena secara psikologis.
Tanpa kita memberi teks.
Tanpa kita menyampaikan apa pun.
Kalau video itu bisa langsung.
Itu yang kita harapkan.
Jadi untuk sementara.
Itu yang kita lakukan.
Tapi ini sekali lagi sementara dan bertahap.
Mudah-mudahan kita bisa cepat.
Selesai. Karena ini juga bermanfaat.
Untuk kita pribadi.
pak ini kenapa
tidak digunakan takedown di bali
Pak, izin, kenapa tidak menggunakan pendekatan take down daripada menutup langsung ini, Pak?
Tidak bisa digunakan.
Juta lebih.
Hampir semuanya menggunakan WhatsApp.
Bagaimana kita menangani 100 juta?
Kalau take down-nya individu.
Gitu.
Tadi kata Bapak kan bertahap ya Pak. Jadi setelah ini misalnya.
Bukan, bertahap itu mungkin karena.
Providernya masing-masing juga.
Tidak bisa sekaligus kita punya.
Lima provider besar tidak bisa barangkali.
Tidak bisa sekaligus. Ada yang masih.
Oh, ini kok saya masih bisa.
Oh, ini sudah tidak bisa, ini bergantung.
Nanti di teknis di lapangan. Karena koordinasinya.
Juga banyak sekali.
Saya sampaikan tadi.
Dari media sosial.
Yang viralnya cepat.
Yang secara emosional.
Kepada diri kita.
Dah, terima kasih banyak.
terima kasih banyak
Ya.
Pak.
terima kasih banyak
Di Facebook, di Instagram juga sama seperti itu, tidak bisa diunggah.
Manajemen dari konten.
Pembatasan. Inti dari
Undang-Undang ITE itu adalah.
Terima kasih, Chief.